Alhamdulillah, Muhammadiyah Kebayoran Baru hari ini telah melaksanakan taraweh malam pertama.
Wabarakatuh. Alhamdulillah, Muhammadiyah Kebayoran Baru hari ini telah melaksanakan taraweh malam pertama.
Dengan 11 rakaat, 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, dan 3 witir.
Alhamdulillah ini sudah dilaksanakan dengan baik dan diikuti oleh jamaah di lingkungan Kebayoran Baru.
Dan khidmat, insya Allah begitu.
Muhammadiyah mengikuti 1 Ramadan 1445 Hijriah ini sesuai dengan tuntunan pimpinan pusat Muhammadiyah.
Bahwa menurut perhitungan hisabnya Muhammadiyah.
Bahwa 1 Ramadan jatuh pada tanggal 11 Maret.
Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.